Penuntasan kasus mega korupsi KTP elektronik terus dilanjutkan KPK.
Hari ini KPK memanggil salah satu saksi yang dinilai mengetahui pengadaan korupsi proyek pengadaan KTP elektronik, Ade Komarudin.
Ade Komarudin yang juga mantan Ketua DPR RI tiba di gedung KPK sekitar pukul 11 siang.
Akom belum mau berkomentar terkait pemanggilan dirinya oleh penyidik KPK.
Ade Komarudin disebut-sebut juga turut menerima aliran dana korupsi KTP elektronik sebesar 100 ribu dolar Amerika Serikat atau sekitar 1,3 miliar rupiah dari terpidana Irman.
Akom membantah tudingan itu. Saat proyek KTP elektronik itu bergulir, Akom menjabat sebagai sekretaris fraksi Golkar.
Saya diminta untuk memberikan sebagai saksi Pak Nof dan Pak Anang.
Ya sama aja dengan yang di pengadilan itu, nggak berulang-ulang itu aja.
Copy paste, nggak ada yang berubah sama sekali.
Berapa pertanyaan, Kang? Saya cepat.
Berapa?
Pemeriksaan juga dilakukan terhadap Made Oka Masagung dan Damayanti untuk mendalami peran Setia Novanto di kasus KTP elektronik.
Pengusaha Madeoka Masagung merupakan pengusaha yang diduga menerima 1 miliar rupiah dari Setia Novanto.
Made juga diduga menerima aliran dana dari Direktur PT Biomorf.
Sementara itu, PLT.
Sekjen DPR RI Damayanti diperiksa terkait sejumlah surat yang ditujukan bagi KPK atas ketidakhadiran Setia Novanto dalam sejumlah pemeriksaan di KPK.